Wah, pasti enak.
Insya Allah juara.
Jatah buat emak, buat Ce Edo aja.
Emak mau makan, cepet siapin.
Siapin makan buat emak.
Lauknya mau pakai apa?
Terserah kamu aja.
Kamu kan udah hafal makanan yang saya suka sama yang gak saya suka.
Nanti lihat aja di warung, adanya apa.
Mawar, mau makan apa?
Bebas, saya mah ikut aja.
Saya ke warung dulu.
Kang Cecep ke mana?
Nggak tahu ada apa.
Saya mau nanya soal foto produk.
Kenapa nggak berani?
Takut ganggu, terus marah.
Kalau soal kerjaan mah gak apa-apa.
Ya udah, saya telepon.
lay untuk menentukan rabu

udah gabung dong faron
gua tuh mau tidur padahal
alumni ini masih burada dia
masih selalu berdua
pak dj tuh dell

sisi bal burg nih
Saya baru tahu kalau yang kemarin itu ternyata karyawan baru. Kirain cuma tamu aja.
Kang Cecep nggak laporan dulu sama kamu?
Ya enggak atuh, memangnya kamu siapa?
Bukan laporan, tapi sekedar info.
Mau ada karyawan baru, terus dikasih tahu juga kerjanya bagian apa.
Mungkin dia bagian nganter kecimpring juga sama seperti kamu.
Kok dia nggak koordinasi sama saya?
Berarti kamu yang harus koordinasi sama dia.
Enak aja, memangnya dia siapa?
Bener, gak mau tambah kopinya?
Enggak. Takut asam lambung naik.
Maaf, Akang di mana?
Lagi di luar.
Maksud saya, kapan balik lagi ke kantor?
Saya mau bahas soal foto produk.
Iya, Kang. Terima kasih.
Saya di sini udah cukup lama.
Tapi sampai sekarang mereka belum datang.
Saya harus balik lagi ke kantor.
Ada yang harus diurus sekarang juga.
Saya dicegat orang.
Pulang dari warung.
Ajun dipukul orang.
Di jalan pulang dari warung.
Orang yang ngancam mereka.
Kayaknya gak bakal datang hari ini.
Kita balik kanan dulu.
Ada yang harus saya urus di kantor.
Saya udah siap dari pagi.
Masa nggak jadi salam olahraga?
Kalau mereka nggak ke sini.
Toto ada yang meeting saya dari belakang.
Terus satu orang mukul.
Pasar udah ada yang ganggu lagi.
Saya udah sekali dihajar.
Yang kasihan si Ajun.
Udah dua kali dihajar.
Orangnya cuma menang di gaya aja.
Siapa yang ganggu pasar?
Mereka nggak ngajak kenalan.
Mamang ke sana sekarang.
Pasar punya masalah seperti di sini.
Kita mampir ke pasar.
neffe selalu sedang sedang dan sedang kanssa
Mau mampir.
Mau belanja.
Dulu. Di sana.
Punya masalah.
Kita udah cek jalan di titik satu.
Nggak ada yang markir.
Waktu dicek ke sana, cuma ada orang yang nunggu angkot.
Di titik 2 ada yang markir.
Tapi anak buahnya pelanggan kita.
Saya duluan, Bos.
Masih 3 orang.
Harusnya tinggal sendiri.
Masih ada tiga.
Berarti mereka nggak takut.
Tadi udah kita hajar satu orang.
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
Aku
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
Aku.
Aku
Aku.
Aku.
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
Aku
Aku
ya ada tiga orang
Aku
ya ada tiga orang
ya ada tiga orang
Bang. Ya. Agus sama
Yayat. Masuk.
Tutup. Duduk.
Sudah dapat orang.
Untuk parkir.
Masih dicari.
Kita juga.
Nanti butuh.
Kita kelola sendiri.
Iya, Bang.
Di 4, 5, sampai puluhan, mungkin ratusan titik. Kita